Sekarang gini aja, hari ini kamu gak usah nyopet.
Tapi kamu harus nyari orang yang mau diajak buat bergabung ke kita.
Kamu tahu sendiri kan orang yang potensial buat diajak bergabung.
Miskin, pengangguran, dan lemah iman.
Aku udah selesai kuliahnya.
Aku udah di jalan.
Yaudah, sampai ketemu. Assalamualaikum.
Belum bisa jadi tukang todong yang sukses.
Padahal kita udah usaha sungguh sungguh.
Mungkin karena usahanya tidak disertai dengan doa.
Tukang todong itu orang jahat, masa berdoa?
Bagaimana kalau kita berhenti jadi tukang todong?
Terus cari uangnya gimana?
Jadi pegawai kantor atau jadi karyawan pabrik aja?
Kita kan udah pernah nyoba.

Tapi nggak diterima, pendidikan kita rendah, terus nilai ijazahnya juga jelek.
Nggak tahu, kamu punya ide?
Sudah ada ide?
Sambil nunggu ada ide, sambil ngisi waktu, gimana kalau kita nodong aja?
Saya berdiri aja, Bos.
Gak apa-apa, Bos, saya berdiri aja.
Kamu sudah pernah bercerai?
Nikah aja belum, Bos.
Ya udah, kamu jangan nikah biar nggak bercerai.
Jangan, Bos, saya maunya nikah terus nggak cerai-cerai.
Saya dulu juga maunya begitu.
Maksud hati memeluk gunung, tapi apa daya tangan tak sampai.
Dulu ketika sudah menikah, saya maunya mempertahankan pernikahan itu.
Kenapa cerai, Bos?
Masalah ekonomi, saya nggak bisa diandalkan.
Saya kepala keluarga yang gak berguna.
Dan mulai ku mainkan lagu lama yang biasa kita nyanyikan. Tapi.
Ada di mana?
Ada di kepala.
Tadi bukannya udah, Bos.
Maksudnya to be continue, bersambung.
Boleh-boleh aja, Bos.
Sebetulnya saya nggak bisa curhat.
Tapi daripada nyesek di dada.
Mending saya curhatkan apa yang menggumpal di hati saya.
Sebetulnya saya nggak mau curhat.
Saya nggak mau kelihatan lemah.
Gak mau kelihatan cengeng.
Saya gulanya dibanyakin.
Hari berganti, angin tetap berhembus. Cuaca berubah, daun-daun tetap tumbuh. Dan kata hatiku pun tak pernah berubah.
Berjalan dengan api.
Saya sudah bercerai.
Tapi kalau saya mengenang masa masa ketika masih bersama dulu.
Kenangan yang indah bersamamu.
Walau kita memang tak saling cinta.
Terlalu manis untuk dilupakan.

Nuduh saya nerima uang dari laki lain.
Mungkin dia tahu kamu pinjam uang ke Asep.
Tahu dari mana dia soal Asep?
Halo? Halo. Iya, Kang Asep. Manggilnya Asep.
Iya, ada apa?
Uangnya udah saya transfer.
Mau saya tagih ke rumah.
Apa ketemu sambil ngebaso?
Terima kasih kamu udah dengar curhat saya.
Yaudah, sana kamu operasi.
Lagi ada problem perasaan.
Kalau sendiri saya.

Sekarang gini aja.
Hari ini kamu gak usah nyopet.
Tapi kamu harus nyari orang yang mau diajak.
Buat bergabung ke kita.
Kamu tahu sendiri kan orang yang potensial.
Buat diajak bergabung.
Dan lemah iman.
Aku udah selesai kuliahnya.
Aku udah di jalan.
Yaudah, sampai ketemu. Assalamualaikum.
Mau ketemu teman.
Kalau om berdua mau ke mana?
Mau nodong ya?
Mau cari kerja di pabrik.
Kalau cari kerja sendiri?
Kamu gak ngajak saya?
Kamu kan gak mau.
Kamu mau turun?
Temen saya yang bayar.
Kamu jangan salah paham.
Supaya teteh kerudung gak nyangka.
Gitu.
boleh ikut duduk
boleh ikut duduk
Boleh ikut duduk?
Udah duduk baru bilang.
jadi apa ya dari obvious
Boleh kenalan?
Kamu gak lihat aku lagi apa?
Udah tau kok masih nanya?
Maksud aku, lagi baca apa?
Kamu gak lihat aku lagi baca apa?
Mau tanya apa lagi?
Iya, masalah buat kamu.
Terus nanti kamu mau tanya.
Dulu ada, pernah nanya-nanya gitu ke aku.
Terus kamu jawab apa?
Aku emang pengangguran, miskin.
Karena belum kerja, nggak punya penghasilan.
Tapi keluarga aku masih bisa biayain aku.
Terus soal Iman.
Alhamdulillah masih lumayan.
Cukup buat modal supaya nggak jadi orang jahat.
Ada pertanyaan lagi?
Enggak. Cukup, permisi.
Kamu gak pesan minum dulu?
Kita belum ada penghasilan nih.
Iya, dari tadi situasi di angkot belum kondusif.
Kamu anak buah Saeb ya?